Pemerintah Indonesia menyatakan jika tahap ketiga dari uji klinis vaksin virus corona kerjasama Sinovac dan Bio Farma berjalan baik. Terkait hal ini, tim ahli Sinovac telah berkunjung ke Bio Farma di Bandung, Jawa Barat.
Sedangkan Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM akan segera berkunjung ke fasilitas Sinovac di Beijing untuk memastikan prosedur keselamatan, efektivitas, serta kesiapan vaksin.
Persen. Pakti. Kemudian juga dilaporkan bahwa kemudian juga sedang disebut dashboard untuk tracing daripada vaksin program, di mana nanti dalam vaksin itu perlu dilakukan tracing. Sini Pak. Lompat.
Perkembangan terkini dari uji klinis vaksin virus corona disampaikan Menteri Luar Negeri Retno Marsudi usai ikut rapat terbatas bersama Presiden Jokowi secara virtual Senin pagi.
Selain proses uji klinis yang berjalan lancar,
Retno juga menyatakan.
Jika tim ahli Sinovac dari Tiongkok telah mengunjungi fasilitas Bio Farma di Bandung, Jawa Barat untuk observasi pelaksanaan uji klinis vaksin tahap ketiga sekaligus meninjau kesiapan produksi vaksin.
Tim Sinovac mengunjungi gedung 21 yang akan dijadikan tempat produksi vaksin Sinovac dan gedung 43 untuk produksi vaksin Cepi dengan skema multilateral serta kandidat vaksin-vaksin lainnya.
Selain itu, BPOM juga akan melakukan kunjungan ke fasilitas Sinovac di Beijing, Tiongkok.
Melihat lebih jelas kualitas vaksin yang saat
Laporan yang diterima sampai saat ini, uji klinis berjalan dengan lancar dan tidak diperoleh laporan efek yang berat.
Jadi intinya dapat berjalan dengan lancar dan sejauh ini hasilnya baik.
Sementara untuk vaksin Sinovac dan G42, pemerintah terus memastikan adanya proses saling berbagi data.
Karena uji klinis vaksin tersebut dilakukan di luar Indonesia, tepatnya Uni Emirat Arab.
Proses ini penting dilakukan untuk memastikan kualitas, efektivitas, serta keamanan vaksin.
Tim Liputan CNN Indonesia.